Untuk mengontrol KPK agar tak ada lagi tersangka korupsi dari kalangan para petinggi.
Disiarkan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta.
Bersama saya Budi Adiputro, inilah Breaking News menuju Senjakala KPK.
CNN Indonesia Breaking News.
Seperti biasa malam hari ini saya tidak sendiri karena ada teman-teman mahasiswa dari Binus University.
UIN Jakarta dan Universitas Indonesia.
Terima kasih rekan-rekan.
Kita akan bicara mengenai serba-serbi korupsi dan tentunya KPK yang katanya sekarang tengah mendapatkan ancaman serius.
Nah, layaknya pemilihan Miss Universe.
Ini Miss Universe ya, bukan Mas Universe.
Di mana semua mata tertuju pada kecantikan para peserta.
Beginilah kondisi yang dialami oleh KPK.
Kini semua mata tertuju pada KPK.
Momentumnya cukup frontal.
Di saat PB Jarum ini.
Tahu kan PB Jarum nyaris menghentikan audisi bulu tangkis.
KPK tengah berjibaku dalam seleksi.
Seleksi juga bukan asal seleksi.
Banyak bumbu-bumbu yang mengiringi.
Ibarat kata kalau di dapur mulai dari bumbu kemiri, kluwek sampai terasi.
Kompleksitas rasa yang dihasilkan bisa mencapai level surgawi.
Namun bisa juga menyentuh tingkat durjana.
Itulah gambaran dari masa kini KPK.
Meski tugasnya bantu-bantu pemerintah menangkap koruptor jahanam.
Sebuah lembaga anti korupsi.
Bisa saja mendadak jadi ancaman.
Seperti ini kira-kira contoh ancamannya.
Saya hanya memberikan gambaran tentang Komisi Pemberantasan Korupsi di Korea Selatan.
Yang dibubarkan karena kebanyakan nangkap, kebanyakan menindak.
Kemudian pemerintahnya merasa terganggu.
Masuk tuh barang kan.
Makanya hati-hati kalau KPK udah bikin susah lembaga negara bisa dibubarkan.
Seperti di Korea Selatan kalau kata Pak Hakim tadi ya.
Bak tackle.
Dari Jurgen Kohler kepada siapa tuh namanya Marco van Basten puluhan tahun lalu.
Giringan bola KPK terhalang oleh hantaman DPR dalam kondisi yang mengenaskan.
Dalam sidang paripurna DPR.
Revisi Undang-Undang KPK muncul mengagetkan.
Pemerintah ternyata ikut beri dukungan lengkap dengan bonus aksi penolakan.
Tapi tenang, tenang, tenang.
Ini belum termasuk pro kontra capim KPK yang tengah ikut uji kelayakan dan kepatutan.
Tahu dong kalau DPR yang menguji.
Para capim KPK ibarat masuk ke kandang.
Kamu pernah ujian di kandang singa kan?
Serem, menakutkan mungkin.
Nah, ini mungkin yang dialami oleh para capim KPK ketika ada di ruang RDP Komisi 3.
Nah, tapi memang penuh dengan terkaman dan keganasan.
Itu kondisi di kandang singa.
Apakah kondisi itu juga tercermin di ruang sidang DPR pada hari ini?
Saya main lihat di sektor keuangan negara tuh gimana sebenarnya yang Anda bisa gagas.
Di bidang perizinan itu yang mana?
Anda paham atau enggak?
Anda bicara tentang indeks korupsi, pencegahan akan meningkatkan.
Itu kan asumsi bacaan buku.
Catatan-catatan inilah yang hari ini bagian kami nggak mau ada omong kosong.
Itu yang dibacakan Pak Herman Heri itu.
Jadi kalau kita mau jujur, KPK ini sebenarnya untuk apa?
Bener kan? Betul-betul menyeramkan itu ancamannya dari Bang Desmond tadi.
Memang mereka terkesan mengedepankan kekuasaan dibanding menguji dan menggali kemampuan.
Saya boleh duduk sini ya?
Teman-teman dari Binus dan UIN.
Pada kodratnya mereka untuk mencari pimpinan KPK tidak sesederhana.
Mencari ketua arisan.
Susah kan jadi pimpinan KPK itu.
Nama-nama yang disodorkan presiden untuk DPR pun masih bikin penasaran.
Ada yang bilang capim ini pernah lakukan pelanggaran.
Jadi ada yang bilang pelanggaran, titipan, banyak informasi yang simpang siur.
Bahkan ada yang bilang si Anu masih punya catatan.
Siapakah Anu itu?
Saya berharap Bapak Presiden masih mempertimbangkan lagi lah.
Jadi tidak hanya menerima kemudian mengirimkan.
Tapi mengkoreksi kemudian memperbaiki, itu harapan saya ya.
Kami sebenarnya mengundang pansel untuk datang ke KPK untuk melihat alat buktinya.
Karena kami punya rekaman.
Kami punya banyak data terkait dengan itu.
Tapi Pak Asep katanya kan nggak mau datang.
Jadi ada beberapa yang masih.
Ya, tapi harapannya Pak Agus tadi tinggal harapan.
Karena 10 nama dari pansel, toh 10-10-nya diluluskan oleh Presiden Jokowi.
Nah, pernyataan Ketua KPK tadi memang mengundang pertanyaan kami.
Si rakyat jelata ini.
Bahasa sederhananya sih jadi auto kepo.
Ya kan auto kepo kan kalau bahasa zaman now-nya.
Kamu kepo nggak ngelihatnya?
Pengen tahu nggak? Pengen tahu kan pasti kan?
Coba kita tanya ke salah satu pimpinan KPK, Pak Laude Syarif.
Boleh nggak kita tahu nama capim KPK yang kata Pak Agus tadi punya catatan-catatan?
Nggak usah rahasia.
Itu suara speakernya nyala-nyala, mungkin itu perlawanan dari korupsi-korupsi itu ya.
Namanya barang baru pasti ada celah kritiknya.
Mirip mobil SMK yang mengundang sifat-sifat julid se-Indonesia.
Tak heran di sana sini penuh tanya.
Ini karya anak bangsa atau produk Cina?
Itu kan banyak di Twitter tuh ya, di media sosial seperti itu.
Begitupun dengan capim KPK.
Mesti segala tenaga dan upaya dilakukan untuk mencari putra-putri terbaik bangsa.
Tetap saja kena celah.
Padahal tes untuk menjadi capim KPK susahnya luar biasa.
Bayangkan nih ya, bayangkan kamu, bayangkan jadi capim KPK nih.
Sampai ditanya soal nama nama hewan.
Bukan nama-nama hewan, tapi hewan-hewan berhubungan dengan hewan.
Misalnya ada apa namanya kucing, ada tikus, macam-macam gitu ya.
Ada mungkin ada kodok atau mungkin ada kelelawar gitu, itu yang lagi rame belakangan ini.
Ini kita lihat buktinya.
Kalau ini beda kan.
Misalnya ada tikus melompat, ada ular, ada kodok, yang kayak gitu-gitu ya kan.
Nggak bisa dinilai.
Tikus, ular, kodok ternyata masuk dalam apa namanya seleksi.
Bayangkan betapa beratnya seleksi menjadi capim KPK.
Saya yakin kalau orang tahu bakal ditanya apa tadi?
Tikus, apalagi tadi?
Kodok, ada macam-macam lah segala macam.
Pasti peminatnya langsung menyusut.
Ya iyalah susah, siapa yang tahu sama tikus, sama kodok, sama yang kelelawar.
Tapi usut punya usut.
Menjadi seorang pimpinan KPK bukan hanya pintar mengurusi tukang catut.
Tapi jauh lebih kompleks dari itu.
Seorang pimpinan KPK ternyata juga harus memiliki kualifikasi mumpuni di bidang lain.
Seperti ini contohnya.
Peternak ayam kemudian harganya di tingkat peternakan harganya 88.000 per kilogram.
Kemudian ada yang dari Solo, dari Jogja, ayamnya dibagi-bagikan.
Kenapa kita tidak memberdayakan desa tadi punya BUMDes, bentuknya koperasi gitu ya.
Bersama-sama kemudian.
Menjual ayamnya ke pasar.
Harga pasar kan tidak 8.000, gitu kan?
Sampai harus tahu nama-nama apa harga-harga ayam berapa di desa itu.
Ketua KPK emang susah memang tugasnya.
Luar biasa memang ketua KPK kita.
Setali tiga uang dengan ketua KPK.
Kemampuan tambahan pimpinan KPK juga dimiliki oleh Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Kepiawayannya dalam pengawasan terasa selama 20 tahun berkarir di Badan Intelijen Negara.
Segala urusan pengawasan dikuasai oleh Pak Saud.
Tinggal sebut saja mau pengawasan jenis apa.
Mulai dari pengawasan lokal ya.
Ada juga interlokal, internasional.
Ada juga Intercontinental.
Sampai pengawasan irasional mungkin juga Pak Saud bisa.
Namanya juga pengawasan, segala pengawasan pasti bisa ya.
Yang luar biasa, ia bahkan konon juga ahli mengawasi anak-anak usia dini.

ya ber grenada
Jadi dokter mana? Reza mau jadi dokter, siapa lagi? Tasya mau jadi dokter.
Siapa lagi? Zauka.
tinggal sebut aja sama luar

si punggu hue cass
Saya yakin koruptor bakal lebih takut kalau tadi kalau pimpinan KPK-nya bisa main-main suling seperti itu ya.
Apalagi kalau didukung sama anak-anak ya.
Pak Agus sudah, Pak Sawo juga udah.
Mau tahu kemampuan tambahan pimpinan KPK yang lain nggak?
Mau tahu nggak?
Kita tanya Pak Laode Syarif.
Apa kira-kira kemampuan tambahan dari Pak Laude?
Nggak usah rahasia.
Jawabannya belum berubah, rahasia kata Pak Lode.
Oke, oke, kita kembali lagi ke urusan seleksi calon pimpinan KPK.
Banyak publik yang bertanya-tanya.
Siapakah gerangan yang akan memimpin KPK kelak?
Yang jelas harus berakhlak, bisa galak, dan tidak somplak.
Kita tanya langsung ke Komisi 3 DPR saja.
Siapa yang kira-kira bakal dipilih jadi pimpinan KPK?
Ya nanti dulu gitu loh.
Kan dunia tidak kiamat.
Dunia tidak kiamat.
Kayaknya bisa jadi judul film K-pop baru tuh ya.
Harus dilihat sama apa namanya siapa?
Kim Jong Un ya?
Ya itulah, oke.
Saya juga nggak tahu namanya siapa ya.
Oke, kita kembali ke pernyataan paling fenomenal abad ini mengenai korupsi.
Mengenai resep jitu agar tidak ditangkap oleh KPK.
Wih, menarik kan resep untuk tidak ditangkap KPK.
Meski belum pernah diuji secara ilmiah.
Lahiriah dan batiniah.
Tapi kalau wakil ketua DPR yang ngomong.
Kayaknya semua orang percaya, ya nggak?
Nah, kita lihat yuk pernyataannya.
Makanya kalau nggak mau kena korupsi jangan pakai uang cash.
Pasti yang canggih-canggih nggak kena.
Ini kan yang bodoh-bodoh, hakim ya kan 40 juta.
Mau saling beli mobil.
Kita rame semua.

Itu tips dari Bang Fahri.
Mungkin Bang Fahri udah pernah melakukannya atau enggak.
Terserah Bang Fahri dan Anda bisa simpulkan sendiri.
Di luar pendapat para petinggi negara kita.
Ada satu tips dari saya yang.
Supaya nggak kena atau nggak ketangkap KPK.
Ini tips dari saya harus didengarkan sama semuanya ya.
Ini tips dari saya.
Caranya gampang dan bisa dilakukan semua orang.
Yang waras tentunya.
Dengan para narasumber kita tentang.
Memberantas korupsi katanya mendapatkan ancaman dan tantangan.
Seperti apa ancaman dan tantangannya?
Kita akan bahas usai jeda, tetap di Breaking News.